Salah satu game e-sport yang saat ini terus berkembang adalah game sepak bola FIFA 2000.
Uniknya dari game sepak bola ini adalah tiap tim dikendalikan oleh 11 orang pemain.
Persis seperti tim sepak bola yang sebenarnya.
Layaknya kompetisi sepak bola di dunia nyata, game ini juga memiliki liga sendiri atau turnamen yang dimainkan secara online.
Analoginya ya main bola ya, lapangan 11 lawan 11 di reality. Nah, ini kita pindahin ke virtual.
Jadi kita main 11 lawan 11 di online.
Jadi ada setiap orang tuh bikin karakter, satu karakter sesuai posisi masing-masing.
Misalnya gue striker, ntar ada yang kiper sendiri juga, itu dipegang sama satu orang jadi kiper.
Nah, itu di tiap masing-masing rumah kita main di satu tempat.
di skillnya sebelas sebelas
Sebutannya lobby gitu, untuk tanding lawan 11 orang yang juga main di masing-masing rumah.
Kita nggak bisa berbakat di real life-nya, kita bisa nyalurin aspirasi kita di Pro Club ini.
Karena saya sebagai bek kanan di real life-nya kita mungkin bola kita nggak jago-jago banget.
Kita bisa tunjukin kualitas sendiri di game gitu kan.
Karena betul-betul kita benar komunikasi antar pemain.
Developing skillnya kita juga berpengaruh di sini kan.
Seringnya kita main nanti bakal nambah skill kita.
Udah kayak semi-semi real life juga lah game Pro 11 lawan 11 ini.
Sekarang ada manajer yang manage timnya, sama satu lagi dirtek, itu direktur teknik.
Nah, Dirtek ini kerjanya buat yang ngatur misalnya, oh lo jadi striker atau enggak lo jadi sayap. Nah,
Jadi sekarang, kalau sekarang melalui dirtek ini satu orang ini, NBA Dirtek yang ngatur posisi masing-masing orang.
Dari segi skillnya, dari segi skill playernya, ya main terus.
Kalau bahasa gamer itu kita harus grinding.
Grinding tuh kayak lu main terus sampai lu punya pengalaman, dapat pengalaman.
Gocek lawan atau nahan bola biar nggak kerebut.
Itu dapatnya dari pengalaman.
Karena kita menggunakan konsol PlayStation 4, hambatannya di situ.
Karena kalau konsol PS4 kan nggak biayanya lebih ini ya, lebih mahal dibanding kita punya handphone ya.
Harganya sekitar 5 jutaan ya. 5 jutaan. Belum lagi apa namanya? Gamenya satu CD-nya itu bisa

Pemerintah maupun para pendiri komunitas.
Bisa lebih mengembangkan lagi untuk memperbanyak turnamen.
Karena saya lihat juga e-sport sendiri kan sekarang ini lagi banyak bermunculan kan.
Bukan hanya FIFA aja gitu.
Mudah-mudahan sih bisa diperhatiin sama pemerintah lah.